Penasaran sama bubur bakar, saya langsung ke kedai di kawasan Karawaci, Kota Tangerang.
Gimana tuh caranya bubur kok dibakar?
Jadi bubur dipanasin dulu, terus aduk sama potongan ayam.
Jadi buburnya diletakkan di panci tembikar atau klepot nih selama kurang lebih maksimal 5 menit gitu ya.
Terus dibakar, ini yang menamakan jadinya bubur bakar gitu.
Nah, proses ini juga buburnya akan dibakar sampai dengan mendidih supaya ketika disajikan buburnya masih dalam keadaan panas.
Untuk toppingnya ada telur ayam kampung dibakar bersama dengan bubur, biar makin gurih kasih keju mozzarella.
Ada juga yang pakai beef patty seperti ini. Biar seru atraksinya nih.
Setelah daging matang, kita susun bersama cakwe, tortilla kacang, dan daun kemangi.
Udah ada nih buburnya. Aduh, tuh. Lihat, cantik banget ya.
Kalau pemirsa tim bubur diaduk atau enggak?
Kalau saya sih tim bubur yang nggak diaduk, soalnya udah cantik begini nggak kuat nih kalau misalnya diaduk.
Jadinya kurang cantik. Selamat makan ya pemirsa.
Paduan keju mozzarella, kehangatan bubur, juga beef patty-nya benar-benar cocok di lidah saya.
Dari yang dibakar lanjut ke bubur goreng yang lagi hits di Tangerang.
Bubur goreng bersaudara dengan nasi goreng nggak ya?
Cara membuatnya, kocok telur.
Lalu masukkan daging ayam.
Tumis bersama daun bawang, kecap asin, dan buburnya.
Ini proses dari bubur goreng ya.
Jadi buburnya digoreng di sini, ditumis dengan bumbu.
Biar nggak kering, aduk terus ya.
Terakhir, tambahkan minyak wijen.
Sebelum disajikan, kita tata di mangkuk bersama saus telur asin, ayam suwir, juga pangsit goreng.
Jadi rasa dari bubur goreng ini benar-benar unik.
Dan ada tambahan saus telur asin tadi yang bikin rasanya jadi beda.
Dan bubur goreng ini menjadi solusi.
Kalau ada perdebatan dari netizen antara bubur diaduk atau nggak diaduk, ini solusi yang pas.
Tadi udah diaduk pada saat digoreng dan toppingnya jadi masih utuh, makannya masih cantik.
Jadi pilih bubur goreng atau bubur bakar nih?
Apa pun pilihannya, jangan lupa tetap jaga protokol kesehatan ya saat keluar rumah.